Fenomena TikTok yang sempat lekat dengan dugaan pelanggaran konten.
Kini justru banyak dikonsumsi warganet karena dianggap beken.
Label alay pun nampak menghilang ya.
Usai sejumlah selebritas ikut mengunggah video singkat dengan berbagai gerakan yang gak gampang.
Tapi kenapa tren ini muncul lagi?
Hiburan apa yang sebetulnya dicari?
Dan apakah kita perlu khawatir nih?
Jangan-jangan fenomena semacam ini ya jadi melunturkan literasi.
Dan juga ada Vince Bastian, ini user dari TikTok ya.
Cowok-cowok nih di sini malam-malam di CNN Indonesia Connected pakai hitam-hitam.
Aku harus tanya dulu, punya TikTok gak sih?
Kalau Mas Yoris, kalau Vince sudah pasti punya lah.
Kalau Mas Yoris?
Ya, tapi mengikuti, sangat mengikuti.
Karena anak saya nggak boleh, saya nggak bolehin bikin TikTok karena belum 13 tahun.
Tapi setiap tantenya datang.
Jadi dia manfaatin setiap tantenya tuh adiknya istri saya datang pasti langsung deh semuanya.
Jadi emang fenomenal banget.
Fenomenal banget ya.
Kalau Vince udah berapa lama sih main TikTok?
Hitungannya dari.
Itu justru baru awal-awalnya dibuka gitu ya TikTok.
Dan waktu itu mainnya di Indonesia.
Nggak di Malaysia.
Oh, jadi karena sempat tinggal kabarnya.
Jadi main di Malaysia.
Tapi bukan main yang kayak kita lucu-lucuan gerak-gerak gitu loh.
Yang kayak sekarang rame banget.
Tapi lebih ke promoin barang.
Jadi buat jualan.
Loh, kalau kita di Indonesia kayaknya belum bisa demonetisasi ya kalau konten-konten TikTok.
Tapi kalau di Malaysia justru itu bisa jadi.
Tetap belum dimonetisasi, cuman promoin barang yang kita dagangin.
Jadi awalnya papa aku.
Aku nggak tahu toyin itu apaan.
Terus ternyata kalau China itu nyebutnya Douyin.
Itu berarti video pendek Douyin tuh TikTok.
Begitu aku cari tahu Toyin itu apa?
Terus akhirnya ngiklan mulu di TikTok.
Tapi emang nggak nyangka juga sih masukin video.
Yang nonton bisa 2000 dalam 3 hari gitu.
Dan gerakannya biasa aja.
Biasa aja bawa barang.
Bukan bukan yang joget-joget ala sekarang gitu ya.
Nah, kalau Mas Yoris ngelihat apa ya?
Fenomena ini kita tahu.
Di TikTok di Indonesia sempat redup lah ya.
Ketika Juli 2018 Kemenkominfo sempat memblokir.
Kemudian kayaknya mati suri nih.
Kemudian fenomena ini sekarang muncul lagi dengan.
Bukan dengan dagangan.
Bukan dengan apa namanya.
Ada aimnya tertentu.
Tapi buat hiburan aja.
Melihat fenomena ini seperti apa?
Tapi kita tahan dulu jawabannya.
Kita harus jeda dulu sebentar.
Ada azan maghrib yang akan berkumandang.
Cnn Indonesia Connected akan kembali untuk Anda sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
TikTok kembali ramai dimainkan oleh warganet.
Lalu gimana nih cuitan warganet soal hadirnya atau fenomena TikTok?
Saya ajak Anda untuk lihat beberapa cuitannya dari akun yang pertama.
Kita buka dari yang pertama.
Ya Allah, salahkan diriku kalau demam TikTok.
Eh, jadi candu.
Dari @surya_ari mencuitkan.
Kira-kira gimana nih reaksi Bowo Alpenliebe ketika lihat orang-orang mulai demam TikTok sekarang ya?
Jadi Bowo nih zaman-zaman 2018 lah.
Waktu lagi hype.
Eh, malah diblokir ya.
Dari @riafa mencuitkan.
Kenapa semua orang kena wabah TikTok sekarang?
Padahal dulu bilangnya anak TikTok tuh alay.
Dulu yang sukanya ngebully Bowo TikTok.
Sekarang pada ikutan main TikTok juga.
Coba sungkem dulu sama Bowo TikTok.
Oke, itu dia tadi ya.
Itu dia tadi beberapa cuitan yang sudah dikurasi oleh tim sosial media CNN Indonesia.
Kalau kita lihat kayaknya nama Bowo kalau cari di TikTok di apa namanya keyword.
Kayaknya dulu anggapannya adalah TikTok ini kayak kayak Bowo.
Masih muda, terus gaya gayanya mungkin dianggap alay sama sebagian orang.
Sama ahlinya milenial, pengamat milenial juga nih.
Kalau tadi kita tahu Juli 2018 TikTok sempat diblokir.
Kemudian jadi ada anggapan miring lah dari beberapa oknum atau beberapa masyarakat gitu.
Kalau pakai TikTok tuh alay.
Pakai TikTok tuh nggak urban lah.
Tapi sekarang orang-orang malah make gitu.
Malah malah menggunakan fitur-fitur yang ada di situ.
Enggak, kalau saya sih melihatnya selalu ya.
Kalau dilarang itu bahkan orang malah jadi penasaran.
Hanya memang karena awalnya mungkin dibiarin aja TikTok itu nggak ada apa ya, nggak ada strategi apa-apa.
Ya mungkin di Malaysia pakai jualan gitu kan.
Di Indonesia kebanyakan yang punya banyak waktu siapa sih?
Ya anak-anak muda gitu ya.
Jadi secara liar aja.
Tapi kalau sekarang kayaknya memang ByteDance dari China memang dia punya strategi di berbagai negara.
Termasuk di Indonesia, bahwa penggunanya itu harus dituain dikit.
Jadi akhirnya tidak lagi disebut bahwa TikTok itu alay.
Dan juga tahun berapa misalnya satu tahun terakhir itu udah bisa ke-share di Instagram.
Tadinya kan kita harus di apa misalnya stand alone gitu.
Maksudnya di copy dulu, dari copy baru taruh.
Kalau ini kan langsung share buttonnya misalnya lebih mudah.
Jadi ada banyak hal-hal yang membuat orang-orang ini termasuk millennials itu jadi seneng.
Dan itu nggak dianggap kayak kekanak-kanakan.
Dan kalau saya bilang sih mereka serving salah satu basic needs kita.
Ini kan mediumnya bisa ganti-ganti.
Sebenarnya tadi yang kita suka dengar demi konten.
Ya, demi konten.
Kan dengan si TikTok ini kan dia bikin kita bisa yang tadinya bingung nih.
Aduh, gue mau bikin konten apa ya supaya orang tuh banyak likes-nya segala macam.
Nah, ini kan dimudahkan dengan kalau lu bisa jago gini-gini ya.
Lu bisa dapet konten gitu.
Jadi itu yang menurut saya akhirnya sekarang di platform yang lain pun berlomba-lomba menjual experience tadi.
Sehingga orang dimudahkan untuk bikin konten yang tidak itu-itu aja gitu.
Kan bosen lihat orang selfie mulu.
Terus sekarang ada fitur-fitur lainnya ya.
AI, pakai AI.
jadi bisa ke detect
Memanfaatkan AI itu menjadi sebuah experience tersendiri.
Padahal yang bikin kan mungkin bikinnya sekali.
Bisa dinikmati jutaan orang.
Nah, kalau Vince, apa sih kesulitan main TikTok kalau awalnya katanya cuma video-video biasa?
Terus sekarang kan udah fiturnya makin banyak.
Ada yang filter masking dan apa namanya?
Saya belum paham TikTok nih, baru download juga beberapa minggu lalu ya.
Banyak banget fiturnya.
Tapi sekarang semakin mencoba TikTok, apa kesulitannya?
Gaya yang ribet sih.
Sumpah, gaya yang ribet.
Sampai ngulang berkali-kali.
Bahkan jangan cuma itu.
Ntar kalau ya udah mulai susah gini, gini, gini.
Sebenarnya kan ngikutin deretannya emoticon yang ada di Ada ininya lah ya.
Ada apa namanya bantuannya gitu.
Tapi ternyata nggak segampang itu gitu.
Kita harus nyesuaiin dengan temponya kan, ritmenya.
Kalau nggak bisa ngedance.
Ya pasti kelihatan kalau misalnya nggak bisa ngedance.
Kaku banget gitu.
Cuman kalau begini-gini doang ya belajar.
Tapi ujung-ujungnya kesulitannya adalah.
Kok likes aku dikit?
Kok aku kalah sama dia?
Pak, satu video yang paling lama dibikin?
Dan berapa lama?
Tapi belajarnya yang agak lama.
Kemarin itu baru-baru banget nyoba yang gini.
Itu masih gampang.
Ya 5 menit lah.
Di bawah 5 menit.
Ternyata ada pengaruhnya tadi.
Kok likes-nya dikit?
Emang jumlah likes, jumlah total likes ini punya pengaruh besar sama apa namanya, sama behavior milenial di digital?
Iya kan, kalau Simon Sinek bilang bahwa dia meneliti bahwa sebenarnya likes itu tuh mengandung dopamin sama.
Yang seperti ada di drugs dan lain sebagainya.
Jadi kayak kita ngobrol, taruh, lihat likes-nya udah nambah berapa.
Itu sebenarnya ada zat dopamin yang dihasilkan gitu.
Makanya sebenarnya harus hati-hati, bukan hanya TikTok gitu ya.
Semua social media kita harus hati-hati jangan sampai kecanduan.
Tapi kita tahu TikTok dulu pernah lekat dengan masalah keamanan privacy.
Vin sebagai pengguna TikTok dari 2016 punya ketakutan itu nggak sih?
Karena nggak pernah mikir ke situ.
Lebih mikirnya saya punya barang dagangan bisa nggak dilihat sama orang-orang yang sekian banyak menggunakan TikTok ini gitu.
Tapi setelah sekarang banyak cybercrime, mulai kepikiran mungkin kalau ngambil angle jangan terlalu ngasih lihat rumah kayak seperti apa gitu loh.
Itu mungkin jadi peluang juga ya.
Tetap balik lagi tanggung jawabnya ke si user sendiri sih aku.
Cuman ya ada kekhawatiran ke situ, tapi tidak terlalu banyak.
Tapi ini juga harus jadi insight orang-orang kalau tidak semua bisa diposting gitu ya.
Nah, kalau kita ngomongin soal platform media sosial, kalau ngelihat fitur-fitur dari TikTok, nampaknya juga diduplikasi sama Instagram.
Ada music reels, tapi di Indonesia belum ada sih ya.
Cuma ada beberapa fitur yang kayaknya bisa kita temuin di semua platform media sosial.
Ini bisnis seperti ini ke depannya akan terus terusan kayak gitu atau gimana sih, Mas Yoris?
Ya, ini sih sebenarnya baik di bisnis teknologi dan sebenarnya juga inspirasi untuk semua bisnis di dunia ataupun di Indonesia gitu ya.
Emang sekarang eranya kita tuh harus terus belajar.
Nggak pernah lagi bisa santai-santai gitu ya.
Kayak dulu kan misalnya kita Sony Walkman gitu loh, ditemukan itu mungkin puluhan tahun jualannya Sony Walkman aja gitu kan.
Nah, kalau sekarang kan emang harus, gue ngapain lagi ya?
Dan tadi si apa namanya TikTok sukses dengan ini, nanti yang ini langsung bikin si Facebook misalnya yang apa muka kita jadi tua gitu-gitu kan.
Itu kan juga sama teorinya dengan AI, tapi dia dengan versi yang berbeda.
Jadi hanya kalau saya melihat juga mulai banyak terjadi yang biasanya dulu kita dari Asia ini niru dari Amerika gitu ya.
Kita sekarang malah kita yang Asia ini khususnya China.

Ini atau gerakannya itu ditiru sama Amerika.
Jadi ini juga yang kita harus lihat bahwa ya kita harus terus.
Ini Vince kayaknya agak malu sendiri ngeliat dirinya sendiri.
Malu gak sih bikin TikTok gitu?
Ini lumayan ngebantu loh. Jadi nggak malu sih.
Jadi title itu sekarang ini ya, apa namanya, kayak naikin level kita sendiri gitu.
Kalau nggak main malah justru kayak, ih kok nggak main TikTok sih gitu nggak sih?
Ada perasaan gitu gitu ya?
Ya, betul betul.
Makanya saya mau buka juga nih akun TikTok.
Nanti kita bantuin sign up berarti.
Oh, langsung dibantuin ya sama Vince ya.
Tadi juga saya belajar kok nggak bisa nih joget-jogetnya, abis itu ditempelin efek-efek.
Itu susah banget ternyata.
Nah, kalau ngomongin belajar soal digital, kita tahu ada digital native, ada digital imigran.
Digital native ini anak-anak yang mungkin lahir dengan dunia teknologi, dengan handphone, kayak ya kita lah ya, milenial lah ya.
Nah, mungkin digital imigran ini justru bapak-bapak yang belum begitu lekat dengan teknologi, tapi berusaha ngasih tahu anaknya nih, jangan kebanyakan main handphone.
Nah, ini kemudian literasi yang kayak ada gap kan, bapaknya ini sebenarnya nggak paham-paham banget tapi berusaha ngasih tahu anaknya.
Sementara anaknya udah tahu banget gitu soal aplikasi ini khususnya.
Gimana kemudian orang tua bisa memberikan pengawasan yang baik dalam pemanfaatan TikTok ini di anak anak?
Iya, kalau sebenarnya kan ada age limit ya.
Jadi harusnya tuh 13 tahun ke atas. Tapi ya misalnya pun kayak anak saya akhirnya main sama tantenya ya itu juga kan waktunya terbatas.
Dan kalau buat saya sih secara umum ya, kalau dari orang tua tuh sekarang ada yang ngetren hampir semua smartphone itu ada screen, apa namanya, screen time.
Atau dari Google ngasih.
Jadi kita bisa lihat, termasuk kita sebenarnya yang digital immigrant ini nge-review setiap hari tuh gue berapa jam sih screen time.
Dan bisa kelihatan screen time-nya itu paling banyak di
Aplikasi apa? Jadi.
Dan itu bisa kita perbaiki, perbaiki sehingga misalnya kalau kayak anak saya itu dia hanya bisa sehari itu 4 kali 20 menit.
Jadi ada, dan apa namanya, bahkan di Google sekarang 20 menit langsung ada pertanyaan.
Ini udah 20 menit.
Mau dismiss atau mau.
Apa, lanjut gitu kan.
Jadi memang yang penting sebenarnya screen time.
Nah, nanti dia belajar dari screen time 20 menit itu dia mau main apa nih yang dia boleh gitu.
Termasuk misalnya main TikTok dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya karena saya pernah nanya sama psikolog almarhum Prof. Sarlito kan.
Prof, apa anak saya sekalian gak usah aja ya?
Oh jangan, itu melawan kodratnya.
Sebagai tadi ya digital native yang dari lahir belum bisa ngomong, belum bisa baca, udah bisa skip ad.
Bayangin nggak, dia udah bisa skip ad.
Nah, itu nggak bisa diganti, maksudnya itu adalah kodrat dia.
Tapi yang bisa kita lakukan adalah mengontrol berapa jam sehari atau berapa menit sehari.
Oke, kalau dulu waktu zaman Vince masih tinggal di Malaysia kan menggunakan TikTok untuk jualan nih.
Ada apa namanya, ada proporsinya nggak sih biasanya ngepost berapa?
Untuk dilihat berapa gitu?
Kalau bisa sebanyak mungkin.
Karena dia nongol-nongol aja ya.
Iya, karena setiap kali aku buat TikTok itu ada ntar lagu yang lagi hype misalnya.
Karena aku pas di Malaysia ternyata pengguna yang oriental lebih ke arah Tiongkok itu banyak banget.
Jadi aku mengambil lagu-lagu Mandarin.
Mau sampai teman-teman aku tuh bilang, apa sih lagunya kok?
Lu nggak ngerti juga padahal ya.
Nggak ngerti, akhirnya jadi belajar untuk ngerti gitu loh.
Terus Blackpink waktu itu masih.
Masih hype lah ya.
Sampai sekarang juga masih.
Jadi aku dapat likes atau viewer itu karena pilihan lagu juga gitu yang lagi nge.
Jadi nggak heran kalau sekarang di Spotify bahkan ada yang viral gara-gara TikTok.
Maksudnya ada kategori yang TikTok viral.
Kayak gitu-gitu ya.
Penjualan musik begitu di situ ya.
Nah, kalau ngomongin soal TikTok dan juga musik.
Biasanya nih Vince pas milihnya ada bantuan gak sih dari orang lain atau milih sendiri?
Murni milih sendiri.
Jadi kita ngelihat dulu nih apa yang lagi heboh, apa yang lagi hype.
Misalnya kayak kemarin kenapa saya pilih Blackpink.
Karena waktu itu pas di Malaysia.
Blackpink itu lagi konser di Malaysia tahun 2008, eh 2019.
Pas Februari itu.
Terus karena lagi nge-hype, aku ngambil lagunya itu.
Oke, kalau itu di Malaysia.
Kalau di Indonesia coba sebutin apa aja yang lagu apa aja yang hype di TikTok.
Itu yang tadi.
Yang barangnya ubur-ubur.
Ubur tuh baru ngapus.
Bisa ubur-ubur.
Anak ibu.
Apa tuh judulnya gitu lupa. Udah.
Oh, entah apa yang merasukimu.
Itu apa? Ilir Tujuh.
Kok jadi tawan dia, dia nggak punya TikTok loh.
Ini ya yang apa namanya yang tak tak itu ya?
Tadi apa ya salah? Itu remix.
Remix, jadi dia bantuin bikin terus di remixin.
Dari bawah sampai atas, kebanyakan itu lagu Mandarin sama Korea.
Terus baru begitu masuk ke Indonesia ini.
Tahun 2019 akhir.
Ternyata Indonesia gokil banget gitu.
Lebih banyak lagi yang seru-seru.
Dan mungkin algoritma dia belum.
Mengikuti. Belum mengikuti karena masih di Malaysia yang Mandarin dan Korea itu ya.
Terus ada yang lain-lain.
Eh, tiba-tiba udah sedemam itu.
Sekarang ternyata susah ngikutin yang di Indonesia kan?
Gerakan-gerakan yang hype di Indonesia.
Nah, emang kalau kita tahu nih ya.
TikTok banyak banget bikin orang penasaran.
Bahkan ini dari segala kalangan.
Tapi buat yang udah pernah main TikTok.
Kalau tadi Vince biasanya menghabiskan waktu katanya 5 menit.
Tapi belajarnya lama banget nih ya.
Nah, berikut ini ada seorang pria yang saking niatnya.
Dan juga perfeksionis.
Menghabiskan waktu bahkan 2 jam untuk bikin satu video TikTok.
Membuat video penuh kreasi dari aplikasi TikTok.
Menjadi aktivitas yang digemari hampir setiap orang.
Anda mungkin salah satunya.
Namun kira-kira berapa lama waktu yang dibutuhkan?
Untuk membuat suatu video berdurasi singkat ini.
Sebuah akun Twitter @sijagoan.
Mengunggah hasil karya membuat video TikTok.
Ia pun menambahkan tulisan.
Video berdurasi kurang dari 1 menit itu pun.
Menghasilkan foto yang menggambarkan.
Ia seolah-olah menjambak dirinya sendiri.
Unggahan ini berhasil mencapai lebih dari 600.000 kali penayangan.
Cuitan pria yang diketahui bernama Panca itu juga disukai.
Lebih dari 40.000 orang.
Dan telah dibagikan lebih dari 16.000 kali.
Warganet memberi reaksi beragam.
Ada yang mengatakan.
Lelah saat menonton videonya.
Ada pula yang menanyakan.
Kondisi Panca saat membuat video lucu itu.
Beberapa warganet juga mengunggah video dengan konsep serupa.
Seperti halnya panca,
Para kreator video itu tampak berkali-kali beraksi.
Agar mendapat pos foto yang diinginkan.
Ada-ada saja ya.
Mengunggah video hiburan kayak tadi.
Apalagi buatnya seru-seruan bareng teman-teman.
Ternyata menyenangkan ya.
Selain bisa melepas kepenatan setelah kerja atau beraktivitas.
Ini juga bisa jadi hiburan untuk yang menontonnya.
Jadi gimana? Sekarang saya tantang narasumber saya untuk ikutan kekinian.
Kalau Vince ya udahlah ya.
Kayaknya udah jago banget gitu.
Kayaknya Vince harus ngajarin kita gimana caranya main TikTok.
Steps by stepnya dulu.
Oh, tahu berarti tahu.
Satu, dua, tiga, empat.
5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Jadi dancer kamu.
Kita bikinin account dulu nggak?
Kita pakai musiknya nih langsung ya.
Lagu DJ Tari Ubur-Ubur TikTok Remix.
Ini diam dulu ya?
Ada yang tidur.
1, 2, 3, 4.
Mau gini juga boleh.

Oh, lihai banget ya kalau Vince ya.
Diajarin kita ada dancer sendiri. Oke.
Ini juga belajar dari TikTok nih.
Kita boleh ulang kali ya musiknya, kita diem dulu.
Terus kita seprofesional mungkin harus ngikutin gerakan itu tadi ya.
Yuk. Ubur-ubur.
Anaknya Bapak Yoris, lihat bapakmu main TikTok sekarang.
Pernah terbayangkan entah apa yang merasuki diri saya hari ini joget DJ ubur-ubur, tapi.
Terima kasih loh Vince sudah jadi koreografer kita hari ini. Biasanya Diara yang main. Oh gitu.
Biasanya apa? Biasanya anak saya Diara yang main. Ya nanti ditonton ya. Bapakmu main TikTok nih.
Tapi sebelum kita menutup perjumpaan ini, tadi kita lihat kan, ini kayak hiburan aja gitu. Nggak.
Ya nggak sih? Nah, apa ya? Sebagai masyarakat plus 62, warganet plus 62 nih, kita harus khawatir.
Nggak sih dengan fenomena ini? Takutnya jadi apa ya, melunturkan literasi gitu. Nah, sebenarnya kan ini.
Medium ya. Jadi medium yang bisa dipakai sebenarnya kalau kita balik lagi misalnya mau lihat YouTube.
Facebook, Instagram juga ada ketakutan itu. Nanti bagaimana sebenarnya dari corporate-nya juga sendiri.
ByteDance dan juga dari kita pelakunya nanti bagaimana menggunakan platform yang lagi hype ini.
Sebenarnya membawa ke literasi.
Tapi itu udah kadung yang.
Make udah banyak.
Penetrasinya udah bagus.
Nah, akan lahir juga sih pasti yang.
Yang baru-baru ya, fitur-fitur lainnya.
Kayaknya tapi kalau Vince gak bakal bosen nih untuk.
Jangka waktu yang lama karena masih.
Mencoba gerakan-gerakan yang sulit tadi ya.
Atau bahkan sekarang aku mikirnya gini.
Joget, tapi bawa barang dagangan kita.
Gitu. Kayak misalnya tadi.
Joget ubur-ubur, mungkin ntar di tangan aku ada.
Balik lagi ke konten sendiri.
Karena bebas banget. Kalau yang udah pasti.
TikTok tuh ya film.
Film menurut saya promo film pasti.
Dengan cepat atau lambat pasti akan masuk di TikTok.
Karena sekarang masif banget peminatnya.
Tapi kalau ngelihat tadi kan kayaknya orang jadi semua jadi copycat gitu ya.
Ini kan artinya bisa dimanfaatkan.
Untuk membuat konten lokal.
Tadi makanya nanya kan, oh itu sebenarnya bisa bikin filter-filter sendiri.
Bisa, wah itu akan ini banget.
Jadi coba dong bikin Vince lagu Indonesia.
Tapi aku misalnya kayak tadi ya.
Ada video aku yang di dalam kulkas tuh.
Secara otomatis TikTok itu akan ngelihat.
Itu bikinan baru original aku sendiri.
Karena yang lain joget langsung begini kan.
Tapi kalau aku gayanya buka kulkas dulu.
Begitu, ah kayak gini nih yang pas aku lagi buka kulkas.
Ini jadi first strike berarti ya?
Begitu aku ngelihat.
Di TikToknya, ini original dari aku.
Karena aku buka kulkas dulu.
Tapi nggak ada yang ngikutin.
Ditunggu Susah lah soalnya ya. Vin, itunya.
Jangan promosi di TikTok aja, promosi di semua sosial media ya.
Tapi apa pun media sosialnya ya.
Kita manfaatinnya ya sekarang dengan happy happy aja lah ya.
Positif digunainnya.
Jangan sampai diblokir lagi karena konten negatif yang kita sebarkan ya.
Well, terima kasih banyak Yoris Sebastian dari OMG Consulting.
Dan juga ada Vince Bastian.
Kalian klan Bastian ya?
User dari TikTok.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.